Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda dalam program kesayangan kita.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama saya di studio.
Katanya kan warna surga gitu.
Mudah-mudahan jadi tambah semangat juga untuk thalabul ilmi.
Sehat ya Ahilman ya?
Seperti biasa hari ini akan kita bahas tema yang sangat menarik terkait khusyuk dalam beribadah.
Nah, ini memang tema sehari-hari ya.
Keseharian yang kadang-kadang kita itu suka susah gitu loh.
Beberapa beberapa ibadah tuh kayaknya untuk konsentrasi tuh susah.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara tentang definisi khusyuk.
Saya sih sepemahaman saya yang pendek ini gitu ya.
Tapi kan sebenarnya mungkin ada makna lain yang jauh lebih luas daripada itu.
Bicara tentang khusyuk dalam beribadah.
Ini adalah satu hal penting.
Untuk kita hadirkan dalam setiap amal ibadah kita.
Kalau bicara tentang definisi.
Secara bahasa khusyuk itu ada tiga artinya.
Yang pertama, khusyuk itu artinya merendah.
Yang kedua, khusyuk itu artinya tunduk.
Patuh taat.
Dan yang ketiga, khusyuk itu artinya tenang.
Ya. Salah berarti saya selama ini mendefinisikan.
Jadi kalau kita melihat dari tiga bahasa itu.
Atau tiga makna itu.
Maka ketika bicara orang yang khusyuk dalam beribadah.
Yang pertama adalah orang yang merendahkan dirinya.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika dia menunaikan ibadahnya.
Saat dia beribadah.
Dia itu menyadari.

jadi kenapa sangatstremenah
Dirinya tak berdaya, tak punya daya upaya.
Kecuali saat dia beribadah, dia persembahkan semuanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, yang kedua, orang yang khusyuk itu orang yang tunduk taat patuh kepada Allah.
Berarti dalam pikirannya tidak ada pikiran yang lain kecuali hanya Allah, Allah, Allah.
Fokus sebagai bentuk ketundukannya kepada Allah.
Jadi ibadah yang dia tunaikan itu bukan karena dipaksa.
Ya, ibadah yang dia tunaikan itu bukan karena paksaan.
Bukan karena sebatas tuntutan.
Tapi memang ini adalah kepatuhan dia kepada Allah.
Kami dengar, kami taat, dan kami jalankan.
Maka saat dia menjalankan ibadah dengan khusyuk, dia akan lebih apa ya? Akan lebih nikmat aja gitu.
Karena bukan hanya sebatas kewajiban, tapi jadi kebutuhan dalam konteks hidup yang dia jalani.
Dan yang ketiga adalah as-sukun, tenang.
Jadi orang yang khusyuk itu tenang.
Tidak ada yang dia pikirkan kecuali ketenangannya untuk memperbaiki ibadahnya setiap saat, setiap waktu.
Nah, maka jika ada yang bertanya, bagaimana gambaran seseorang itu khusyuk ketika dia ibadah, lihat tiga tadi.
Ada sikap merendahkan diri, ada sikap patuh taat tunduk pada Allah, dan yang ketiga merasa tenang dalam ibadahnya.
Nggak gurung gusung, nggak buru-buru, nggak terbayang yang lain.
Kan kadang-kadang gitu ya. Lagi sholat, kebayang tadi kunci taruh di mana.
Aduh, kayaknya jemuran belum diangkat gitu ya. Jadi.
Tapi Ahilman berarti sebenarnya kita sendiri bisa merasakan, ya kan, pada saat proses mungkin ibadah, let's say sholat begitu ya.
Jadi kalau kita merasa kemudian sudah ada tiga unsur tadi, insya Allah Sudah. Khusyuk.
Dan nanti kan buah dari khusyuk itu akan ada kenikmatan. Namanya zauk ya.
Zauk itu nikmat yang begitu dalam dari ibadah yang kita tunaikan.
Bawaannya tuh pengen lama-lama, pengennya, aduh ya Allah nikmat banget gitu.
Ibadah itu. Nikmat banget misalnya let's say sholat tadi gitu.
Malah ada orang yang kemudian dalam sholatnya tuh gak mau cepet gitu.
Maunya tuh semakin lama dibacakan suratnya maka semakin lembut gitu.
Makanya kalau Mbak Mila misalnya umroh gitu atau haji ya, sholat di Masjidil Haram, sholat di Masjid Nabawi itu kan rasanya itu beda gitu.
Maunya lama-lama gitu.
Terus datang lagi, balik lagi ke, walaupun capek ya, ke masjid lagi.
Karena merasakan zauk itu, nikmat.
Makanya kan dalam sholat misalnya khusyuk itu bisa kita dapatkan pertama dengan menyempurnakan wudhunya.
Yang kedua, pakaian yang kita gunakan, tempat yang kita hadirkan, itu menentukan loh.
Mengkondisikan bagaimana hati kita bisa khusyuk.
Yang ketiga tentu bacaannya.
Makanya kalau orang mau merasakan nikmatnya sholat, dia harus paham tuh setiap bacaan yang dia baca.
Ketika dia takbir Allahu Akbar.
Allah Maha Besar.
Berarti tidak ada yang lebih besar dalam hidup ini kecuali Allah.
Yang lain kecil.
Hanya Allah yang maha besar.
Misalnya gitu kan.
Jadi semua tuh nikmatnya dirasakan.
Dari mulai wudhunya dipastikan, tempat dan kondisi tubuhnya dipastikan, kemudian bacaannya dipastikan.
Makanya sebaik baiknya sholat itu kan berjamaah ya.
Agar kita dibimbing, dipandu oleh imam.
Maka saat memilih imam.
Cari imam yang baik, yang bacaannya baik gitu kan.
Kemudian nanti dia bisa merasakan buah dari sholatnya.
Dia tuh gak mau buru-buru ketika wirid bisa di akhir.
Maunya wiridnya tenang. Jadi.
Jadi dari khusyuk itu bisa mengantarkan buah pada kebaikan-kebaikan kita setelah sholat itu.
Tapi Ahilman, tapi sering sekali ya kita itu misalnya sudah berusaha untuk fokus nih.
Mengumpulkan seluruh tenaga pikiran.
Oke, ini kita mau menghadap Allah gitu.
di tengah tengah sholat itu
tengah tengah sholat itu tadi
Pikiran-pikiran yang sebenarnya pada saat kondisi-kondisi.
Normal, kita tuh nggak mikirin.
Mana mungkin sih kadang-kadang kita mikirin.
Tempe, misalnya lagi digoreng takut gosong gitu ya.
Atau jemuran belum diangkat tuh gimana ya?
Kenapa ya bisa begitu ya?
Iya, maka dalam ibadah itu perlu riyadhah namanya.
Riyadhah itu latihan.
Jadi ya sesuatu yang wajar ya sebagai manusia.
Ada khilaf, ada lupa, tempat salah, tempat dosa ya.
Bahkan dalam ibadah pun masih ada kepikiran hal-hal yang lain gitu.
Ya Allah kan kasih kita wajib sholat 5 kali tuh.
Ya, dalam sehari kan.
Berarti kan itu riyadhoh sebenarnya.
Di subuh kayaknya kurang khusyuk.
Nanti perbaiki lagi di zuhur.
Nanti perbaiki di asar.
Terus yang wajib udah selesai, ada yang sunnah.
Itu bisa melengkapi.
Bisa melengkapi gitu.
Terus ada zikir yang lain yang bisa melengkapi riyadhah kita dalam ibadah gitu.
Yang tidak wajar berkali-kali.
Setiap sholat tuh kepikiran terus.
Itu ada masalah itu.
Itu ada persoalan gitu.
Jadi harus dilihat juga ya.
Kan ada orang yang tahu.
Ada orang biasa.
Dan ada orang yang kemudian paham.
Itu beda tuh.
Sholat tahu, tahu.
Apakah dia merasakan nikmat dalam sholat atau tidak?
Sama kayak kita orang belajar berenang.
Belum tentu bisa.
Kalau dia nggak nyoba.
Ada orang yang biasa.
Jadi lihat apa pun udah kayak kolam renang tuh langsung masuk.
Jadi ada tahu, ada bisa, ada biasa, ada yang sudah paham.
Nah, puncak itu yang harus dihadirkan.
Kalau orang udah khusyuk itu melebihi semuanya.
Bukan lagi tahu, bukan lagi bisa, bukan lagi biasa, bukan lagi paham.
Tapi dia menikmati setiap amal ibadah yang dia jalankan.
Khusyuk dia kepada Allah.
Dan kalau sudah di tahap menikmati, ingin berlama-lama, itu rasanya memang insya Allah ya, mudah-mudahan memang meresap ke hati. Meresap ke hati.
Dan memang harusnya dampaknya seperti itu ya. Betul.
Khusyuk itu meresap sampai ke
Meresap dan itulah.
Alasan kenapa ada orang yang dalam beribadah tuh inginnya lama-lama sekali, inginnya dapat nikmat sekali.
Ya karena dia sudah menghadirkan kehusuan dalam ibadahnya.
Jadi kalau masih merasa cepat-cepat, terburu-buru, harus kita lihat dulu nih ibadah kita gimana.
Biasanya ada tips sih agar kita bisa khusyuk.
Nanti ya Ahilman ya di segmen berikutnya ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Khusyuk dalam Beribadah.
Dimensi ibadah macam-macam.
Tapi biasanya kalau kita bicara khusyuk tuh orang tuh sering mengaitkannya dengan sholat.

Tapi sebenarnya kalau kita bahas atau kita breakdown, misalnya dalam apa ya, amalan-amalan misalnya yang lain juga perlu kekhusyuan juga ya.
Makanya tadi di awal kita jelaskan dulu apa definisi khusyuk kan.
Ada tiga tadi kan, merendahkan diri, tunduk taat patuh, yang ketiga merasa tenang.
Maka sebenarnya dalam urusan khusyuk bukan hanya dalam urusan sholat.
Tapi dalam setiap amal ibadah lain juga kita bisa khusyuk.
Puasa bisa khusyuk.
Saat puasa merendahkan diri kita di hadapan Allah.
Orang yang puasa itu kan yang paling tahu Allah dan dirinya.
Maka di antara amal ibadah yang langsung pahalanya Allah yang ngasih, yang garanti itu puasa.
Karena puasa itu untukku, kata Allah.
Dan aku yang akan memberikan pahala terbaik untuk dirinya.
Baca Quran harus khusyuk.
Iya. Kalau enggak udah ya ke mana-mana.
Ke mana mana kan.
Makanya ada orang yang nanya.
Kalau kita baca Quran di handphone misalnya kan.
Suka ada tuh ya.
Boleh apa enggak?
Tapi sebaiknya ketika baca Quran di handphone, matikan paket datanya.
Biar nggak masuk nanti tawaran-tawaran belanjanya yang lain.
Atau enggak pas lagi baca tiba-tiba ada WA.
Misalnya ada chat chat masuk.
Dan biasanya kalau ada chat masuk, kita baca Qurannya berhenti apa baca dulu?
Biasanya teh kan off dulu baca.
Jadi maksudnya boleh, tapi di adabnya diperhatikan.
Agar kita bisa khusyuk.
Maka segala perangkat yang mengantarkan kita pada kehusuan.
Itu harus dihadirkan.
Termasuk dalam urusan sholat.
Karena mungkin sholat ini adalah ibadah yang rutin kita hadirkan.
Maka tentu di dalamnya perlu ada kehusuan.
Dan orang yang sholatnya khusyuk adalah orang yang beruntung di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara beruntungnya orang beriman itu siapa?
Ketika mereka menunaikan sholat dalam keadaan khusyuk.
Dalam keadaan merendahkan diri.
Dalam keadaan tunduk patuh taat kepada Allah.
Dan dalam keadaan tenang.
Orang ada yang dengan sholat itu jadi rusuh, ada.
Yang gelisah ada.
Tapi ada orang yang ini nikmat ya.
Ketika sholat dia bisa menemukan ketenangan.
Makanya sholat itu sumber ketenangan.
Sholat itu sumber keselamatan.
Sholat itu sumber ampunan.
Sholat itu sumber rezeki.
Sholat itu sumber kebahagiaan.
Mau tenang hidupmu?
Agar bisa mendapatkan puncak ternikmat dalam sholat.
Khusyuk dalam sholat.
Kita sering mendengar istilah tumakninah juga ya Ustadz ya.
Itu artinya tuh apa tuh? Lebih.
Kalau kita breakdown lebih jauh.
Tumanina itu kan artinya tenang.
Tenang sesuai dengan urutannya.
Maka ada bahasa dalam rukun itu namanya tertib.
Tertib itu artinya bahwa setiap gerakannya, bacaannya.
Itu harus urut.
Dari takbir, baca Fatihah, kemudian ruku, kemudian i'tidal, kemudian sujud, sampai kemudian ngucapin salam tuh.
Jadi harus urut tumaninah.
Nah, termasuk ketika menjalankan setiap rukunnya itu juga harus tumanina.
Takbirnya Allahu Akbar.
Posisinya harus seperti apa.
Bahkan kan kita disunahkan untuk berlama-lama dalam sujud.
Karena berarti kan ada orang yang ngerti Madinah.
Wah, itu sering.
Apalagi kalau udah diburu-buru misalnya.
Maka sebaiknya ada tumanina.
Nah, tumakninah adalah bagian daripada gerakan sholatnya.
Khusyuk adalah value-nya gitu.
Jadi kalau bicara secara global itu tumaninah itu apa namanya praktisnya.
Khusyuk itu strateginya.
Tapi bicara soal kita kembali lagi dalam definisi khusyuk.
Sebenarnya kan berarti dalam setiap ibadah apa pun ya, itu bisa dihadirkan begitu.
Misalnya kalau kita tadabur alam, kita melihat ciptaan Allah yang begitu luar biasa.
Kita menyadari bahwa manusia itu kecil ya.
Ternyata kita itu nggak ada apa-apanya ya.
Itu bisa bagian dari kekhusyukan juga.
Jadi kan kehusuan itu adalah kerendahan hati kita untuk menyadari bahwa semua adalah ditujukan untuk Allah kan.
Bahkan dalam melakukan pekerjaan kita kan bisa khusyuk nih.
Kita merasa ditatap oleh Allah.
Merasa dilihat oleh Allah.
Makanya di antara tips ya dalam hidup.
Untuk bisa menemukan cintanya Allah itu namanya ihsan.
Makanya ada tiga tingkatan kan dalam beragama ini.
Ada yang namanya Islam, ada iman, ada ihsan.
Islam orangnya disebut muslim.
Iman orangnya disebut dengan mu'min.
Ihsan orang yang disebut dengan muhsin.
Ketika dia mengatakan.
Kemudian dia jalankan arkanul Islam yang lain.
Syahadat, sholat, puasa, zakat, haji.
Nah, ini Islam.
Tapi belum tentu dia beriman.
Iman dia yakin kepada Allah, yakin kepada hari akhir, yakin kepada malaikat semua.
Dia bersihkan itu keyakinan kepada Allah.
Nah, ada puncak tertingginya ketika dia merasakan ihsan.
Apa itu ihsan?
Anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka.
Dia beribadah seakan-akan dia melihat Allah.
Kalaupun dia tidak bisa melihat Allah, dia merasakan bahwa Allah melihat dirinya.
Jadi itu udah kehusuan tuh.
Ada sikapnya muraqabah, merasa ditatap oleh Allah, merasa diawasi oleh Allah.
Ini adalah bagian yang bisa kita hadirkan.
Beribadah seakan-akan engkau melihatnya.
Kalaupun kau tak bisa melihatnya, yakinlah Allah melihat dirimu.
Yang menunaikan ibadah itu.
Dilatih dan dilatih.
Seperti biasa Ahilman, sudah ada pertanyaan yang masuk ke kita.
Kita simak bersama-sama. Mari.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Saya kalau sholat itu biasanya pikiran suka ke mana-mana.
Nah, kalau kayak gitu kira-kira sholatnya diterima apa enggak ya?
Mohon jawabannya Ustadz. Terima kasih.
Baik, ini pertanyaan dari Mas Rama, seorang karyawan swasta.
Gimana Ahilman? Kalau pikiran suka ke mana-mana, sholat kita diterima nggak ya?
Pertama, bersyukur masih punya pikiran ya.
Karena kalau udah gak punya pikiran berarti ada masalah.
Karena yang diwajibkan sholat itu adalah yang berakal ya.
berarti kalau dia enggak punya pikiran berarti enggak berakal
Dipertanyakan ya. Oke.
Jadi nggak apa-apa gitu ya secara pikiran ke mana-mana.
Hanya perlu dilatih aja.
Khusyuk itu bukan gak ada pikiran ya.
Bukan blank gitu.
Blank gitu ya.
Ngalamun gitu bukan ya.
Khusyuk itu punya pikiran, tapi pikirannya tertuju kepada Allah.
Nah, bicara tentang diterima atau tidaknya amal ibadah kan ada dua syaratnya.
Pernah kita bahas.
Satu ikhlas, dua ittiba.
Ya, ikhlas menyandarkan semuanya kepada Allah.
Ittiba mengikuti sesuai sunnah Nabi SAW.
Nah, dalam ikhlas ada tiga tingkatan juga.
Nih, ada ikhlas yang paling dasar.
Dia beramal karena ingin mendapatkan pahala.
Itu juga ikhlas.
Jadi jangan sampai bilang begini.
Kamu mah beramal teh hanya ingin dapat pahala gitu.
Ya kan ini diwajibkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah.
Berarti kan wajar kalau Allah berikan pahala.
Kita kejar itu, boleh.
Rewardnya memang itu.
Ada yang kedua, ketika dia beramal itu, beribadah itu karena dia takut dengan siksanya Allah.
aku mah sholat untuk allah
Takut nanti diazab, mendingan aku sholat aja.
Boleh, itu juga ikhlas.
Kenapa? Karena peringatan itu pun juga ada dihadirkan oleh Allah kepada kita.
Nah, tetapi ada puncak ikhlas yang tertinggi.
Saat surga dan neraka bukan jadi patokannya.
Saat pahala dan dosa bukan lagi menjadi bagian yang dipikirkannya.
Ketika dia beramal, dia memurnikan hatinya.
Hanya semata-mata ini adalah perintah dari Allah.
Dan aku ingin mendapatkan ridhonya Allah.
Sampai nanti berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu tertinggi ya.
Maka kan ada doanya kan ketika kita iftitah kan salah satunya apa kan itu kan.
Aku menghadapkan wajahku kepadamu ya Allah.
Atau misalnya ada bacaan lain kan.
Itu kan menunjukkan bahwa ada bagian daripada keikhlasan.
Maka ada sebagian yang kemudian ketika berniat harus diucapkan kan.
Karena itu ingin lebih menguatkan.
Daripada niat yang dia azamkan di hati.
Terucap di lisan agar makin kuat gitu.
Jadi intinya adalah khusyuk itu bisa kita buat sebenarnya.
Bisa kita bentuk.
Nah, berarti kalau orang yang tidak khusyuk berarti memang dia mengizinkan untuk tidak khusyuk.
Dan dia tidak memaksakan dirinya untuk khusyuk.
Nah, orang yang bisa merasakan khusyuk.
Berarti orang yang menyegerakan kehusuannya untuk bisa mendapatkan kehusuan itu.
Menarik sekali ya.
Nanti kita bahas lagi.
Ahilman. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu.
Ya, pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Khusyuk dalam Beribadah.
Itu tadi ya berkaitan dengan mungkin pikiran ke mana-mana gitu.
Kalau misalnya was-was yang datang, aduh lupa nih.
Ini udah rakaat berapa ya?
Gitu-gitu kan kadang suka mengganggu konsentrasi juga.
Nah, apa yang harus kita lakukan sebenarnya?
Nanti ada konteks fikihnya.
Ada konteks tasawufnya gitu.
Mungkin Ahilman akan lebih ke konteks tasawufnya saja ya.
Jadi memang lupa kemudian tidak ingat.
Itu bukan berarti menggambarkan bahwa orang itu khusyuk atau tidak khusyuk menurut saya.
Ya misalnya dia gerakannya jalan terus, tapi kan mungkin kayaknya rokaat ini.
Itu bukan karena khusyuk atau tidak khusyuk.
Khusyuk yang paling dalam itu adalah ketika dia merasakan kenikmatan dalam sholat.
Dan dia merasa bahwa dia berjumpa dengan Allah Swt.
Dia merasakan ketenangan.
Saking tenangnya dia tenggelam dalam ketenangan itu.
Jadi yang dimaksud hakiki dalam khusyuk itu bukan benar tidaknya dalam konteks yang tadi tepat gitu ya.
Tapi lebih kepada kenikmatan dalam sholatnya.
Sehingga sholatnya berbuah dalam kesehariannya.
Ya, sampai pada ujungnya kan inna.
Sesungguhnya sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar.
Jadi dalam sholat khusyuk itu ada sebelum sholat.
Ada ketika sholat.
Ada setelah sholat.
Ada surat dalam Al-Quran itu surat Al-Ma'un.
Kan gitu ya.
Di situ disebutkan neraka wel bagi orang yang sholat coba.
Orang yang melalaikan sholatnya.
Tapi dalam konteks ayat sebelumnya bicara tentang orang yang mendustakan agama.
Orang yang tidak memberi kepada orang miskin, orang yang tidak sayang kepada anak yatim.
Tapi dikaitkan dengan sholat yang tidak khusyuk.
Berarti orang bisa dikatakan sholatnya tidak khusyuk kalau tidak berdampak pada kehidupan sehari-harinya.
Jadi bukan hanya dalam konteks gerakan ketika dia sholat. Gerakannya aja ya.
Runut atau apanya.
Tapi efek dampak dari.
Buahnya dari sholat itu mengantarkan kehusuan pada bab yang lain atau tidak gitu.
Nah, ada pun kalau ketika dia sholat misalnya lupa rokaatnya ini keberapa ya.
Ya tentu kan kita diajarkan.
Ya kalaupun ada lupa ketika di awal misalnya nggak sempat tahiyat gitu ya.
Maka sujud sahwi gitu kan di akhir.
Atau misalnya kalaupun ini kurang atau lebih, lebih baik dilebihkan.
Kan jadi memang ada tips-tips untuk bisa menghindari sisi lupa itu gitu.
Maka yang jelas adalah pahami setiap gerakan.
Pahami setiap bacaan.
Pahami maksud dari apa yang kita hadirkan.
Maka insya Allah akan menghadirkan daripada kehusuan yang kita inginkan.
Karena dalam sholat itu kan.
Ucapan dan perbuatan.
Ada gerakan, ada ucapan.
Maka sekarang pemirsa CNN Indonesia pelan pelan belajar.
Misalnya bacaannya diperbaiki.
Sekarang yang sudah bisa, Ustadz, saya sudah hafal bacaannya.
Mulai pahami artinya.
Agar kita tuh makin bisa merasakan nikmat dalam sholat.
Misalnya Al-Fatihah, kita harus pahami itu bacaannya tuh.
Sampai pada ayat-ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Itu kan nikmat sekali.
Hanya kepadamulah aku menyembah.
Dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan.
Itu kan dalam ya kalau kita.
Apalagi kalau lagi ada masalah gitu.
Berkali-kali itu rasanya ya Allah gitu. Cuman.
Kepada Allah gitu loh.
Makanya adanya sholat sunnah itu.
Salah satunya ya sebagai tambahan amal kita ya.
Salah satunya yang lain adalah untuk riyadhoh.
Agar pada yang wajib kita juga semakin terlatih gitu.
Jadi memang bisa dikondisikan.
Kalau dalam kondisi-kondisi tertentu misalnya.
Di rumah gitu ya Ahilman ya.
Sebenarnya tuh mempersiapkan tempatnya juga yang bersih.
Yang nyaman itu juga.
Itu bisa membantu sebenarnya.
Makanya kan kita itu ya diusahakanlah.
Istilahnya kita punya mimbar.
Tempat khusus lah ya.
Tempat khusus untuk kemudian kita berdiam diri di situ.
Ya walaupun di rumah dengan ruangan yang khusus.
Yang tidak terdistract.
Dan tidak terganggu dengan hal yang lain.
Kalau bisa ya diposisikan aja.
Sehingga kita bisa menemukan ruangan-ruangan itu.
Mihrab namanya tuh.
Tapi kita sebenarnya juga menyadari bahwa yang namanya khusyuk itu kan tadi ya seperti perlu dibangun.
Dan apa itu sebenarnya manusiawi ya.
Ketika seseorang melakukan ibadah yang sering terdistrak dengan hal-hal yang lain.
Itu bukan sesuatu hal yang kemudian.
Oh, kamu misalnya nggak khusyuk nih.
Atau kemudian kamu berdosa nih.
Atau kemudian judgement judgement itu kan ada gitu.
Sebenarnya enggak juga, itu manusiawi sebenarnya.
Makanya perlu ada belajar ya.
Terus hidup ini kan belajar untuk menjadi orang baik dan menghadirkan kebaikan aja.
Jadi terus aja berproses.
Kita kan gak bisa juga menilai orang.
Kamu kayaknya sholatnya khusyuk ya.
Nggak bisa juga.
Belum tentu juga.
Yang tahu cuma Allah kan.
Maka jangan memahami khusyuk dalam konteks.
Kadang-kadang fisik aja ya.
Gak bisa di luar kita kelihatan.
Ya kan ada orang yang mohon maaf misalnya.
Kita bisa bilang bahwa bacaannya panjang pasti khusyuk.
Ada orang yang cuma baca Al-Ikhlas setiap sholat dalam suratnya.
Tapi ternyata dia lebih khusyuk.
Jadi nggak bisa kita menggambarkan orang khusyuk tidaknya dengan apa yang nampak gitu ya.
Tapi khusyuk itu dirasakan di hati.
Ketika dengan ibadah dia makin merendahkan dirinya di hadapan Allah.
Dengan ibadah, dia makin taat kepada Allah.
Dan dengan ibadah dia makin merasakan ketenangan.
Kalau dalam ibadah kok gelisah ya?
Kok ibadah nggak mengubah akhlak aku sih gitu misalnya ya.
Oh, jangan-jangan perlu ada yang dievaluasi.
Mungkin belum khusyuk ibadah kita selama ini.
Tapi jangan berarti kan, ah udah Ustadz ah percuma saya mah sholat juga.
Tapi justru itulah latihan agar kita menghadirkan.
dan berproses hidup itu kan memang berproses
dan allah insya allah melihat prosesnya
Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara.
Seperti biasa pemirsa, sebagai penutup.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Tabarakallah, pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di akhir pertemuan ini kita angkat kedua telapak tangan kita.
Kita tundukkan kepala, tundukkan kedua mata kita.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami semua ya Allah.
Cintai kami semua ya Allah dengan kasih sayangmu.
Ya Allah, jadikan kami hambamu yang senantiasa dekat dan taat kepadamu.
Ya Allah, jadikan kami hambamu.
Hamba yang senantiasa khusyuk dalam beribadah kepadamu.
Khususnya dalam urusan sholat ya Allah.
Jadikan kami hambamu yang ahli sholat.
Jadikan kami hambamu yang senantiasa mendirikan sholat.
Jadikan kami hambamu yang senantiasa menjaga sholat.
Jadikan kami hambamu yang senantiasa menghadirkan kehusuan dalam sholat.
Lembutkan hati kami.
Bimbing diri kami.
Agar bisa mendapatkan nikmat khusyuk dalam setiap ibadah kami.
Sehingga pada akhirnya.
Engkau golongkan kami menjadi orang-orang yang khusyuk.
Orang-orang yang soleh.
Dan orang-orang yang Kau takdirkan masuk ke dalam surgamu.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh